Tidak perlu masak lagi.
Itu usulan dari Ira.
Tapi kenapa nggak kepikiran sama kita ya?
Jadi siapa pun yang masak.
Kan takaran bumbunya.
Udah ditentuin sama engkom.
Nggak perlu lagi kelabakan sendiri.
Iya, Wak. Sebentar ya.
Mau telepon Pak Andi.
Juga kangen sama Entut. Ih, aku mah emang.
Her, kamu mah nyari.
Terus mamsnya aku lagi pergi ke rumahnya opa Ustadz Kemet.
Di sana itu lagi ada demo masak-masaknya bapak-bapak PKK.
Tuh, kalau ini mah urusannya pasti lama.
Mendingan cucu nunggu di sini.
Kamu kan udah lama gak ngobrol sama aku.
Encut, kamu itu betah di Cidahu.
Gara-gara di sana banyak cowok gantengnya yuk.
Masa gak ada cowok gantengnya sih?
Emang di sana gak ada cowok ganteng, entut.
Nggak mau bagi-bagi info tentang cowok ganteng.
Tadi katanya beef teriyaki.
Silakan, Bu Dokter.

Nanti kita meninggal, kita tahu nggak ya kalau kita udah meninggal?
Bisa nongkrong di bawah pohon rambutan.
Mereka lagi nyari tempat, Ucuy.
Cari tempat di mana mereka akan dimakamkan.
Lagi yang akan kamu pikirkan kalau kamu seusia mereka?
Selain di mana hari kematian kamu.
Ya udah, biarin aja kalau Encut nggak mau ngasih tau cowok ganteng di Cidahu.
Lagian aku juga udah punya cowok ganteng di sini.
Oh iya, Encut.
Kamu itu cita-citanya apa sih?
Kalau dulu cita citanya cucu jadi orang terkenal.
Sama dong, aku juga pingin jadi orang terkenal.
Kirain teh gampang, ternyata susah pengen jadi orang terkenal.
Banyak orang yang pengen jadi orang terkenal.
Makanya sekarang mah cucu ganti cita-citanya.
Cita cita cucu sekarang pengen nambahin daya listrik di rumah.
Terus mama bisa jualan es.
Nambah daya listrik? Oh.
Ya iya tuntut.
Emangnya ada orang di dunia ini yang gak sayang sama mamahnya?
Ya nggak ada lancut.
Aku juga sayang sama mamsnya aku.
Tut, alhamdulillah setelah kejadian longsor yang di Cibarengkok.
Akhirnya cucu teh punya rumah.
Walaupun jauh sih di Jonggol, tapi gak apa-apa, cucu tetap seneng.
Ya iya tuntut, mama kamu juga sayang sama kamu.
Tapi mamsnya aku galak, keras.
Mama kamu teh kayak gitu supaya gak mau terjadi hal hal buruk sama kamu.
Yup, aku tahu kok.
Tut, alhamdulillah setelah kejadian longsor yang di Cibarengkok.
Akhirnya cucu teh punya rumah.
Walaupun jauh sih di Jonggol, tapi gak apa-apa, cucu tetap seneng.
Ya iya tuntut, mama kamu juga sayang sama kamu.
Tapi mamsnya aku galak, keras.
Itu tandanya sayang.
Mama kamu teh kayak gitu supaya gak mau terjadi hal hal buruk sama kamu.
Yuk.
Tin, Entin dapat salam dari ibu.
Tadi kan kamu sudah bilang.
Kamu cuma mau ngasih tahu lagi.
Ya udah, kalau Entin memang sibuk.